PT Telkom Indonesia menyiagakan seluruh perangkat jaringan dan tim operasional untuk memastikan layanan tetap berjalan normal meskipun banjir melanda ibu kota dan sekitarnya pada Sabtu lalu.
Alat-alat penunjang layanan juga disiapkan agar tetap optimal di segala kemungkinan kondisi di lapangan, termasuk cuaca dan bencana alam. Senin pagi, Direktur Network and IT Solution Telkom Herlan Wijanarko meninjau
Memastikan jaringan Telkom Group dalam kondisi aman dan layanan berjalan normal. Hal tersebut adalah bukti infrastruktur andal dan petugas yang siaga 24 jam untuk mengamankan kualitas layanan Telkom Group.
Herlan menambahkan, Telkom sudah mempersiapkan karyawan dan juga alat-alat penunjang layanan agar tetap optimal di segala kemungkinan kondisi di lapangan, termasuk cuaca dan bencana alam.
Tidak kalah juga alat-alat kerjanya, toolnya, itu juga kita siapkan.
Jadi alat kerja kalau banjir kan kita butuh misalnya perahu karet gitu ya.
Kemudian butuh mobilisasi perangkat-perangkat.
Untuk bisa bergerak dengan cepat.
Termasuk juga alat-alat kerja yang sudah digital.
Untuk kontrol, untuk reporting dan seterusnya.
Jadi kita sudah well prepared cukup lama gitu ya.
Sehingga kondisi sekarang alhamdulillah layanan tidak begitu berdampak.
Menurut Herlan, saat layanan terkendala pun pihaknya akan berupaya semaksimal mungkin untuk segera melakukan perbaikan.